Di Hari Guru ini, Mendikbud Nadiem Makarim mendorong guru untuk berinovasi.
Tapi bisakah ini terwujud di tengah banyaknya tadi permasalahan di dunia pendidikan?
Sudah bersama kami melalui sambungan telepon ada Ramli Rahim, Ketua Umum Ikatan Guru Indonesia.
Pak Ramli, selamat malam.
Selamat malam, Mbak. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Pak Ramli, kalau kita melihat pidato Pak Nadiem ya yang viral di lini masa beberapa waktu lalu.
Menyebutkan bahwa guru harus berinteraksi dengan murid, kemudian berdiskusi.
Dan juga ada mengurangi jam-jam pelajaran di dalam kelas, artinya ada interaksi yang dilakukan di luar kelas gitu.
Mas Pak Ramli melihat ini ada ekosistem yang nampaknya ingin dirubahkah oleh Nadiem Makarim?
Iya, kalau kami melihat sih ya memang ada harapan.
Tapi yang kita khawatir jangan sampai pidato Pak Nadiem ini hanya sekedar retorika.
Tapi kemudian tidak terwujud di lapangan. Apa yang beliau sampaikan tentang beban administrasi guru itu sangat berat.
Dan kita punya tiga beban paling tidak untuk guru-guru kita.
Yang pertama beban administrasi, yang kedua beban kurikulum, dan yang ketiga adalah beban hidup.
Oke, kalau kita berbicara soal beban administrasi, baru saja tadi kita putarkan juga soal nasib guru honorer.
yang sampai sekarang dan yang kemudian kita berbicara soal nasib guru honorer

Namanya administrasi ini terasa menyulitkan untuk khusus guru-guru di pedalaman, di daerah-daerah.
Sebenarnya bukan cuma guru di pedalaman yang kesulitan dengan administrasi.
Karena ini terkait regulasi.
Jadi guru-guru di kota pun kesulitan dengan administrasi ini.
Karena administrasi ini bersangkut paut dengan pendapatan mereka.
Maka urusan administrasi jauh lebih penting dibanding.
Jadi guru-guru kita lebih sibuk dengan urusan administrasi.
Dibanding melayani siswanya.
Ini yang menjadi realitas di lapangan.
Makanya tadi kalau ada cuitan yang menyebutkan bahwa.
Guru zaman now itu guru yang secara administrasi lengkap, itu betul itu.
Karena guru-guru kita memang lebih sibuk dengan urusan administrasi dibanding pengajaran.
Bayangkan RPP bisa sampai lebih dari 20 halaman.
Penelitian tindakan kelas harus berulang-ulang.
Bertemu dengan pengawas sekolah, dengan tim penilai.
Kemudian ada lagi yang namanya karya tulis ilmiah.
Kemudian mereka mau terima tunjangan sertifikasi harus pemberkasan dan sebagainya.
Ini masalah yang tidak ada hubungannya sama sekali terhadap kualitas siswa.
Selama ini ada pengawasannya nggak sih, Pak Ramli, dari Kemendikbud sendiri terhadap hal-hal yang mungkin nampaknya tidak tersentuh oleh Kemendikbud?
Perpanjangan tangan Kemendikbud dalam proses itu adalah pengawas sekolah.
Jadi ada pengawas sekolah.
Yang kemudian menangani guru-guru.
Dan pengawas sekolah ini sibuk dengan urusan administrasi itu.
Oh, kembali lagi ke masalah tersebut ya.
Jadi pengawas sekolah ini dianggap sukses kalau urusan administrasi orang-orang yang dibimbingnya, diawasinya itu bagus. Gitu.
Jadi bukan persoalan siswanya pintar atau tidak, siswanya senang belajar atau tidak.
Bukan itu yang jadi masalah.
Yang jadi masalah adalah apakah secara administrasi selesai atau tidak.
Jadi memang urusan administrasi ini menjadi persoalan.
Karena itu kemudian beberapa saat yang lalu.
UIG sempat mengusulkan pengawas sekolah untuk sementara dihilangkan dulu.
Kenapa? Supaya kita lihat beban administrasi guru itu seperti apa.
Oke, selain itu apa saran yang diajukan mungkin oleh Pak Ramli juga dan juga kerabat-kerabat sejawat?
Agar apa namanya sistem administrasi ini tidak lagi menyulitkan para guru-guru yang khususnya tadi.
Yang pertama kita minta beban administrasi ini tidak usah panjang.
Ya biasanya kan sampai 20 halaman, ya cukup satu atau dua halaman lah untuk RPP itu.
Kemudian termasuk seperti penelitian tindakan kelas.
Dokter kan juga sebenarnya ada tindakan seperti itu, penelitian seperti itu.
Cuman mereka tidak panjang-panjang amat gitu.
Mereka memang concern ke pasiennya.
Kalau guru konsen ke administrasinya, bukan konsen.
Bukan ke muridnya ya?
Iya, jadi kemudian memang yang kita minta, kemarin ketika ketemu dengan Pak Menteri, kami sampaikan.
Yang kita minta sederhanakan beban administrasi guru.
Buat secara online supaya tidak ada lagi yang namanya hard copy macam-macam gitu.
Kemudian terkait honorer, kami sudah minta ke pemerintah untuk menghapuskan sistem honorer.
Kalau perlu, sekolah kita kosong.
Statusnya tidak jelas.
Karena honorer ini pun tidak punya status sebenarnya.
Tidak ada landasan hukum honorer ini.
Bahkan untuk melakukan penggajian pun.
Di kementerian itu mereka bingung.
Ini mata anggarannya apa untuk honorer?
Jadi sistem ini memang tidak ada.
Jadi kita minta ke pemerintah, kami minta ke pemerintah.
Untuk sistem honorer ini dihapuskan.
Guru yang mengajar di kelas cukup tiga statusnya.
Kalau bukan pegawai negeri sipil, mereka adalah P3K.
Kalau bukan P3K, mereka lah guru tetap yayasan.
Jadi di sekolah baik negeri maupun swasta cukup tiga status ini.
Supaya sekolah-sekolah swasta pun tidak menganut sistem honorer.
Ini sebenarnya masalah.
Karena urusan 50 ribu, ada yang menyebut angka honorer masih terima 750 ribu.
Itu terlalu tinggi.
Karena teman-teman banyak yang dapat 150 ribu,
Bahkan 50 ribu per bulan.
Itu pun terimanya tidak sebulan sekali.
Tapi 3 bulan, bahkan 6 bulan sekali.
Oke, kita tahu CPNS 2019 sudah dibuka. Nah,
Kalau mungkin di pandangan orang-orang.
Kalau sudah honorer lebih mudah rasanya ya untuk ikut CPNS.

Kalau Pak Ramli lihat selama ini apa kendalanya, apa kesulitannya? Tidak ada bedanya.
Tidak ada bedanya.
Jadi mau honorer mau bukan honorer.
Jadi disamaratakan ya?
Sama rata aja di mata tes CPNS itu.
Jadi ini yang kami sebut sebagai pengkhianatan terhadap pengabdian.
Tidak ada penghargaan terhadap pengabdian guru-guru kita.
Artinya pengawas juga tidak ada bantuannya dong untuk masuk ke CPNS ini?
Ya paling tidak sebagai honorer ada poinnya lah.
Misalnya setelah 10 tahun mengajar.
Supaya kalau sarjana baru ingin bersaing dengan mereka.
Mereka harus punya kualitas yang jauh lebih tinggi daripada honorer.
Ini masalahnya setara saja, bisa jadi mereka tidak lulus. Gitu.
Jadi memang penghargaan pemerintah terhadap guru honorer ini ya.
Boleh dikatakan tidak ada sama sekali.
Bahkan mereka dianggap sebagai masalah.
Tapi ketika
Dibutuhkan di ruang kelas.
Mereka masuk aja di ruang kelas ngajar-ngajar seperti itu.
Ini potret yang cukup menyedihkan ternyata ya, setelah.
Dan banyak daerah-daerah terpencil itu dihuni oleh guru-guru honorer.
Kami menemukan banyak sekolah, bahkan ada sekolah di Sulawesi Selatan.
Tidak ada satupun gurunya yang pegawai negeri sipil.
Bahkan kepala sekolahnya itu bukan pegawai negeri.
Tapi tidak pernah ada di sekolah.
Karena statusnya adalah pengawas sekolah.
Yang PLT di sekolah itu.
Padahal sekolahnya tercatat dalam ini ya.
Sekolahnya sangat terpencil dan sekolah negeri.
Sekolah yang sudah lama.
Kita harapkan ada gebrakan baru mengenai inovasi juga yang tadi Pak Ramli sentil.
Kepada Menteri Pendidikan Nadiem Makarim.
Semoga tidak hanya administrasi.
Kalau mau menangani semua ini.
Harus ada perubahan besar, Mbak.
harus ada perubahan besar ya
Sederhanakan.
Karena kurikulum sekarang kita terlalu berat buat kita.
Mata pelajaran, kemudian.
SD, SMP.
Ini terlalu berat buat siswa kita.
Dan berat juga buat guru-guru kita.
Ada guru kita yang terlalu enteng hidupnya.
Karena ngajar hanya 3 jam atau 6 jam seminggu.
Tapi ada guru yang berat sekali bebannya mengajar.
Belum lagi urusan administrasi macam-macam.
Sementara siswa kita memang terlalu berat.
Jangankan 16 mata pelajaran, 5 mata pelajaran saja belum tentu kita mampu.
Pak Menteri tolong mata pelajaran di SMP itu cukup 5.
Pelajaran di SMA cukup.
Dan tidak ada lagi penjurusan di SMK, di SMA.
Kalau mau SMK yang dikuatkan.
Kemudian SMK itu betul-betul keahlian.
Jangan lagi didominasi oleh pelajaran normatif dan adaptif.
Artinya tidak hanya efisiensi regulasi, birokrasi.
Tapi kurikulum yang juga menyangkut guru dan juga murid.
Juga harus diperhatikan begitu ya.
Pak Ramli Rahim, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami. Tiga hal itu tadi yang jadi masalah.
Beban administrasi, beban kurikulum, dan beban hidupnya yang berat.
Oke, baik, terima kasih banyak Pak Ramli.
baik terima kasih banyak pak ramli